Selamat datang di Hotel Hewan. Jika biasanya sebuah hotel dihuni oleh manusia, lain halnya.
Dengan hotel hewan yang terletak di Jalan Setiabudi, Kota Bandung, Jawa Barat. Di sini
Puluhan anjing menjadi penghuni dan siap dimanjakan dengan fasilitas yang lengkap.
Ada 150 kamar atau kandang. Selain menginap, tersedia playground di mana hewan diajak bermain.
Lapangan. Tak hanya itu, hewan juga diajak berolahraga di kolam renang hingga mendapatkan.
Perawatan seperti di salon dan tak lupa diberi makanan yang bergizi sebanyak 3 kali dalam.
Sehari. Karena pelayanan dan fasilitasnya, tempat ini menjadi hotel hewan pertama dan terlengkap.
Di Bandung. Menjelang Hari Raya Idul Fitri, Pet Inn kerap menjadi pilihan bagi pemilik hewan, pasalnya.
Mereka tidak segan menitipkan hewan kesayangan.
Agar terurus dengan baik. Salah satunya adalah Christine yang menitipkan anjingnya karena akan
Liburan. Karena saya nitip di sini emang tenang, karena mereka ada lapangan, terus anjingnya juga.
Nggak di kandang terus. Terus mereka bisa kirimin kita update-nya seperti video, foto gitu. Gitu sih.
Kalau di sini lebih enak, terus jaga kebersihannya, nggak ada kutu, jamur, anjingnya juga sehat-sehat.
Hotel hewan mulai.
Mengalami peningkatan sebesar 60%. Liburan Lebaran.

Keluarga sendiri. Tak perlu khawatir, hewan di sini.
Menjamin kesehatannya.
Kepada pemilik meskipun sudah lama ditinggal. Untuk menginap di hotel hewan ini dibanderol.
Mulai dari Rp125.000 hingga Rp200.000 per malam, tergantung dengan berat badan hewan.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.